Bank Sentral Indonesia meraup dana 5,9 triliun rupiah dari hasil lelang sertifikat Bank Indonesia SBI bertenor 9 dan 12 bulan.
Berdasarkan pengumuman hasil lelang, perolehan sebanyak 5,9 triliun rupiah tersebut terdiri dari SBI tenor 9 bulan 4,18 triliun rupiah dan SBI 12 bulan 1,79 triliun rupiah.
Bank Indonesia menerbitkan sertifikat BI SBI tenor 9 dan 12 bulan pada Senin 23 Juli kemarin.
SBI adalah surat berharga yang dikeluarkan BI.
Sebagai pengakuan utang berjangka dan sistem bunga.
SBI adalah instrumen yang digunakan BI untuk stabilisasi nilai tukar rupiah.
Instrumen ini sempat dinonaktifkan pada era Darmin Nasution karena BI terlalu banyak mengeluarkan uang untuk pembayaran bunga SBI.